Para pengendara lalu lintas kini harus lebih hati-hati jika berhenti atau melanggar di persimpangan.
Dinas Perhubungan Kota Bandung telah memasang ratusan kamera CCTV di sejumlah titik untuk menindak para pelanggar.
Mereka yang tertangkap kamera pelanggar aturan harus ditegur oleh operator lengkap menyebut jenis kendaraan dan plat nomor.
Para pengguna kendaraan di Kota Bandung kini harus lebih berhati-hati jika berhenti di persimpangan lampu merah.
Para pelanggar diawasi oleh petugas Dinas Perhubungan Kota Bandung melalui kamera pemantau yang dipasang di sejumlah titik.
Pelanggar dapat langsung ditegur petugas yang mengingatkan jika pengendara melebihi garis depan dan menginjak zebra cross.
Atau kendaraan roda 4 yang berhenti di ruang henti khusus yang hanya diperbolehkan untuk sepeda motor.
Ruang kontrol ini berada di Balai Kota Bandung.
Di ruang ini para petugas setiap hari memantau kondisi arus lalu lintas di Kota Bandung.
10 petugas operator inilah yang menegur serta mengingatkan pengendara agar tertib berkendara.
Mereka bekerja bergiliran.
Dari pukul 6 pagi hingga 7 malam setiap hari.
Walau baru himbauan kepada para pelanggar, diharapkan ini akan membuat efek jera. Terima kasih telah.
Mendengarkan instruksi dari kami. Jadi ini sebetulnya ACCS sendiri sudah lama beroperasi dari tahun 97. Kemudian awalnya inisiasi dari tim relawan gerakan intip disiplin untuk memberikan himbauan-himbauan tentang disiplin pengguna jalan melalui.
Saat ini Dinas Perhubungan Kota Bandung masih terus melakukan perbaikan dalam pelayanan.
Dari 37 persimpangan, baru 9 persimpangan yang bersuara.
Dinas Perhubungan akan bekerjasama dengan kepolisian untuk melakukan penindakan kepada para pelanggar lalu lintas.
Tony Oktora, Kota Bandung.